Menteri Kesehatan Budi Gunadi Sadikin mengatakan hingga kini varian corona AY42 atau Delta Plus belum terdeteksi di Indonesia.
Ia mengatakan mutasi dari varian Delta atau 816172 yang terdeteksi di Indonesia adalah AY23 dan AY24.
Menteri Kesehatan mengatakan semua subvarian Delta yang memiliki mutasi yang mirip dengan induknya.
Oleh karenanya, Budi menjelaskan, bila nanti subvarian Delta lain masuk ke Indonesia,
Hal tersebut diperkirakan masih dapat ditanggulangi.
Sebelumnya, pakar ilmu kesehatan dari Universitas Indonesia, Profesor Chandra Yoga Aditama mengungkapkan,
Dari data terbaru varian COVID-19 yang dimilikinya, varian Corona AY.4.2 lebih menular 10 hingga 15% dibandingkan Delta.
Memang varian Delta itu kan kodenya B.1.
Nah, itu sudah punya anak. Anaknya tuh depannya pakai AY, ada AY4, ada AY2.
Ada AY24, yang terbanyak di Indonesia adalah anaknya atau subvariannya AY23 dan AY24.
Malah sudah keluar juga cucunya, jadi AY4 anaknya keluar cucunya AY4.
Itu yang sekarang lagi banyak ada di Inggris disebut varian Delta Plus.
Nah, di Indonesia sendiri AY4 sudah ada, AY23 sudah ada, AY24 sudah ada, AY4.2 belum ada.
Kalau misalnya ada masuk anaknya atau cucunya, insya Allah.
Harusnya kekebalan yang sudah terbentuk di masyarakat kita masih cukup untuk bisa menanggulangi penyebaran ini.